Sejumlah nama dari unsur partai politik mencuat masuk dalam bursa pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat atau MPR.
Masing-masing partai politik telah mengusulkan nama kadernya untuk bersaing menjadi ketua MPR periode 2019.
Sejumlah nama pimpinan MPR sudah disampaikan oleh partai.
Partai Amanat Nasional sepakat dan bulat mengajukan nama ketua umumnya Zulkifli Hasan untuk menjadi ketua MPR. Sebagai.
Sekjen PAN Edi Suparno menyebut PAN hanya mengajukan satu nama.
Menurut Edi, akan ada dinamika politik yang cukup menghangat dalam menentukan ketua MPR.
Namun ia memastikan lobby-lobby politik antar partai masih terus terjalin.
Dan hasil rapat kemarin secara mutlak itu memutuskan satu nama saja.
Saya pikir kan memang yang sekarang dicari kan adalah ketua MPR-nya, karena bagaimanapun juga yang lain akan menjadi wakil.
Ya, jadi saya kira pembicaranya akan menghangat di sana.
Tetapi saya rasa ya karena kita sudah saling kenal, ya sudah hubungan juga baik, komunikasi politik selalu baik.
Saya kira hasilnya juga nanti akan relatif landai begitu.
Sementara itu, Partai Persatuan Pembangunan mendukung Bambang Soesatyo dari fraksi Partai Golkar untuk menduduki kursi Ketua MPR.
Meski P3 mengusulkan nama Arsul Sani untuk menjadi pimpinan MPR, namun P3 bertindak realistis.
Sehingga nama Arsul Sani diusulkan untuk mengincar posisi Wakil Ketua MPR.
Hal itu dikarenakan P3 hanya mendapatkan peringkat ketujuh pada pemilu legislatif 2019.
Enggak lah, P3 tahu diri lah ya.
Kalau bagi P3 yang paling pas itu ya Mas Bamsoet.
Siapa yang jadi ketua kan itu kan dimusawarahkan dulu.
Kalau nggak bisa mufakat ya nanti baru dipilih dengan pemungutan suara.
Kalau Mas Bamsoet, ya dia adalah sosok yang bisa mengayomi semua.
Dan saya kira kan kita sudah bisa melihat kinerjanya.
Sebagai ketua DPR.
Sedangkan Partai Gerindra sepakat mengusung Ahmad Muzani sebagai ketua MPR.
Gerindra bersikukuh agar Ahmad Muzani sebagai Ketua MPR, bukan Wakil Ketua MPR.
Hal tersebut sebab selama 7,5 tahun, Ahmad Muzani pernah menjadi ketua fraksi DPR Partai Gerindra.
Sehingga dinilai memiliki kapasitas dan kapabilitas untuk menjadi ketua MPR.
Partai sudah memutuskan bahwa Pak Ahmad Muzani akan kita dorong untuk mencalonkan jadi ketua MPR.
Ya, beliau punya kapasitas.
Dan sebelumnya kan sudah di MPR juga.
Lobby Pak Mujani terhadap Golkar.
Belum ketemu hasilnya, apakah kita akan maju terus atau mundur, tentunya nanti akan saya sampaikan kepada kalian semua ya.
Pimpinan MPR periode 2019-2024 akan terdiri dari 10 orang.
Di mana satu orang sebagai ketua MPR dan 9 orang lainnya akan menjadi wakil ketua MPR.
Sidang paripurna pemilihan Ketua MPR digelar pada Kamis 3 Oktober.
Tim Liputan CNN Indonesia.